Ya, demam Piala Dunia ternyata juga merambah ke dunia kuliner.
Di Surabaya, sebuah kedai menyajikan menu ketan warna-warni sesuai dengan warna bendera peserta Piala Dunia.
Seperti apa? Kita simak liputannya berikut ini.
Seakan tak mau ketinggalan dengan riuh dan kemeriahan Piala Dunia 2022.
Kedai Ketan Punel menghadirkan beberapa menu bertemakan Piala Dunia.
Kedai ketan punel yang berada di depan Taman Bungkul ini memiliki menu makanan dan minuman yang dihadirkan.
Sesuai dengan kostum dari negara-negara peserta Piala Dunia.
Ada 11 menu makanan dan minuman yang disajikan di sini.
Misalnya ketan Arab Saudi, yakni ketan lembut dengan taburan bubuk kedelai di atasnya.
Menurut sang empu kedai, taburan bubuk berwarna coklat kemasan ini.
Ibarat butiran padang pasir di negara petrodolar tersebut.
Inovasi lainnya yang diminati pelanggan adalah ketan Swiss.
Kudapan ini merupakan ketan yang diberi topping keju dan susu.
Ada juga ketan Kroasia yang bertabur kelapa berwarna merah putih seperti bendera negara Kroasia.
Menu lainnya yaitu ketan Jepang, ketan Meksiko dengan topping tape.
Ketan Inggris, ketan Australia dengan tambahan nangka.
Hingga ketan Brazil yang warna-warni seperti bendera Brazil.
Kita selalu menggunakan momentum.
Jadi momentum apa saja yang itu menyita banyak perhatian masyarakat kita gunakan untuk di Kedai Ketan Kembali ini.
Piala Dunia ini kan yang suka bola nggak suka bola semuanya juga sedang bereuforia untuk menyaksikan Piala Dunia.
Kita punya beberapa menu yang sebetulnya sama dengan warna-warna seragam jersey dari tim-tim kesebelasan yang ikut di gelaran Piala Dunia.
Untuk menemani kudapan ini, kedai ketan punel juga menyiapkan minuman khas Piala Dunia.
Misalnya saja wedang uwuh yang merupakan minuman Spanyol.
Ada pula kopi Nigeria, yakni kopi hitam yang disesuaikan dengan warna kulit masyarakat Nigeria.
Itu apa makanannya ketan unik-unik, Mas.
Yaitu ada lambang-lambang apa dari negara ke negara yang ada di Piala Dunia.
Ada Jepang, Prancis, Jerman, Inggris.
Jadi menu-menunya itu serba Piala Dunia semua di sini, Mas.
Semua kudapan unik ini bisa dinikmati mulai pukul 4 sore hingga 11 malam.
Dunia. Untuk menikmati setiap kudapan ini, kedai ketan punel ini mematok harga cukup terjangkau.
Untuk ketannya, dijual mulai harga Rp6.000 hingga Rp15.000.
Sementara untuk minumannya harganya hanya Rp5.000 hingga Rp10.000.